Itu curiga dengan Elsa. Kenapa kita curiga kalau Elsa ada hubungannya dengan
Kasus Roy. Aku sih nggak tahu ya, Mas.
Tapi aku rasa mungkin mama ingin mencari tahu aja.
Ya mungkin ya.
Mas, pelan-pelan kenapa sih, Mas? Udah tau aku pakai heels.
Kasian kok sama istrinya.
Jaga diri kamu baik baik ya.
Seorang wanita harus bisa menghormati dirinya sendiri.

Mama berhak tahu.
Ya, aku kasih tahu.
Ada yang melihat Elsa dan Roy keluar dari kabar.
itu tempat mabuk
dan yang kedua
Itu tempat mama.

Di rumah lamaku yang ditempatin sama Roy.
Andin gak sengaja nemuin lipstick.
Brand dan
brand dan warnanya
Persis.
persis dengan kesukaan elsa
Elsa.
Aku mau ke rumah.
Oke.
itu mencurigai elsa
itu mencurigai elsa
Terima kasih.
itu mencurigai elsa
itu mencurigai elsa

Kenapa, Mas, ada apa?
Barusan mama.
Kalau Elsa ada hubungannya dengan kasus Roy.
Aku sih nggak tahu ya, Mas.
Tapi aku rasa mungkin mama.
Ingin mencari tahu aja.
Ya mungkin ya.
Memang dari awal.
Semangat untuk menyelidikin kasus ini juga kan.
menggugah kesehatan emang
Sekarang mama di mana?
Ada yang bisa saya bantu?
Di rumah, Pak Bos.
Mama juga di rumah?
Bu Bos kayaknya nggak ada deh di rumah.
Pergi ke mana ya?
Tadi sih pulangnya bareng.
Tapi kata Uya, Bu Bos pergi lagi.
Bu Bos.
uya bu bos pergi lagi

uya bu bos pergi lagi
Mirna bilang mama gak di rumah.
Tadi Mirna bilang katanya.
Habis nganterin dia sama Rina.
Mama pergi lagi.
Berarti mama pergi pakai supir dong ya?
Tunggu di sini aja ya. Sama ini.
Buat beli kopi ya.
Nyari kopi dulu ah.
Ya udah, bahas ntar aja di rumah ya.
Itu dia Nino.
Rupanya dia udah sampai duluan.
Alhamdulillah sehat. Maaf ya nunggu lama, tadi agak macet di jalan.
Apa? Duduk, duduk, duduk, ayo.
Teh saja boleh. Earl Grey. Earl Grey.
Ya.
Gimana nih, Bu? Mendadak banget ngajak saya ketemu. Ada yang mau dibicarakan?
Saya ngajakin Nino ketemu untuk membahas soal tuduhan Al sama Andin terhadap Elsa.
Kalau soal itu, kira-kira apa yang mau dibahas?
Karena kalau tuduhan Al dan Andin ke Elsa itu jelas-jelas salah aku.
Karena memang Elsa sama sekali tidak ada hubungannya dengan Roy.
Kenapa Nino bisa begitu yakin?
Karena Al bilang bahwa ada yang melihat Elsa dan Roy.
Malam itu keluar dari Cabana Night.
Kalau soal yang malam itu saya udah konfirmasi dengan Elsa.
Dan Elsa memang membantahnya, Bu.
Terus bagaimana dengan lipstick kesukaan Elsa yang ditemukan di rumah?
Dorong.
Iya, sama juga.
Tapi kalau kita bicara lipstick kan agak rasionalnya tuh.
Warna, model, selera itu kan dijual umum.
Siapa aja bisa punya.
Jadi kalau untuk dituduhkan ke Elsa juga.
Masih tidak tepat lah, Bu.
Tapi saya masih punya satu pertimbangan lagi.
Apa itu, Bu?
Udah jam segini, Roy kok belum pulang.
Roy.
Stupid Roy.
Stupid!
Gue nyesel.
Stupid boy!
Oh my God. Roy, hey, what's happened? What's happened?
Kamu kenapa, Roy?
What's happened? Tell me.
Bilang mama kamu kenapa?
No, tell me, kamu kenapa?
Andin nikah kemarin, Ma.
Tolong, tolong. What's happened? Why? Kenapa?